Relawan Kawan Sandi Banjarmasin, Kalimantan Selatan mendeklarasikan dukungan Sandiaga Uno maju sebagai Capres 2024.
Relawan yang berasal dari lintas profesi ini menilai Sandi bisa membawa perubahan yang baik.
Pahlawan 10 November. Sandi dinilai memiliki jiwa kepahlawanan lantaran membela pelaku usaha kecil. Selain itu, Sandi juga dianggap sebagai pemimpin muda yang visioner yang memahami kebutuhan masyarakat kalangan bawah. Hari Pahlawan ini adalah hari yang pas atau tepat. Kami
Deklarasi untuk menuju pemimpin baru di tahun 2024 nanti. Karena bagi kami pelaku UMKM melihat sosok Pak Sandi, beliau sangat mengerti keluh kesah kami. Beliau juga sangat peduli terhadap pelaku usaha UMKM dengan turunnya beliau sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Gerakan hari ini, gerakan kawan-kawan di Banjarmasin ini merupakan gerakan arus bawah.
Gerakan arus bawah memiliki keresahan tadi.
Akhirnya kita menginginkan begitu dengan hari ini dari gerakan arus bawah ini perekonomian kita menjadi lebih baik.
Deklarasi ini dilakukan di depan kompleks makam Sultan Suriansah, Jalan Kuin Utara.
Kegiatan ditutup dengan membagi-bagikan paket sembako kepada warga sekitar.